Kita ke sorotan lain, kekhawatiran terhadap dampak teknologi kecerdasan buatan atau AI.
Juga melanda salah satu industri yang pertama menerapkan teknologi serupa.
Yaitu industri permainan video.
Perkembangan AI yang begitu pesat dikhawatirkan bisa menghilangkan peran manusia.
Dalam berbagai fase pengembangan video game.
Selengkapnya dilaporkan tim VOA dari Washington.
Adalah salah satu perusahaan yang menampilkan teknologi kecerdasan buatan alias AI.
penggunaan teknologi ai dalam industri video game memang ramai dibahas
Like, such that now they can understand what you're saying.
Understand what's happening in the environment, and respond very intelligent and carry.
Different actions in the environment. Penggunaan teknologi AI.
Dalam industri video game memang ramai dibahas. A lot of companies are saying it's really fantastic that they can have AI, for example, help them draft storylines, or they can help them draft visuals, and so it takes away a lot of the
Time that their team would spend on those tasks, so it makes them more efficient.
Pada saat yang sama ada kekhawatiran kehadiran AI bisa menggusur peran manusia.
Di saat industri video game telah tertekan.
Belakangan setelah penjualan game sempat meroket saat darurat pandemi COVID.
Perusahaan konsultan pasar Circana yang dulu dikenal sebagai NPD Group.
Memperkirakan terjadi penyusutan penjualan video game selama 2020.
Proyeksi paling optimistis, penurunan ini hanya sekitar 2% saja dibandingkan tahun sebelumnya.
Tapi kemungkinan paling buruk bisa sampai 10%.
Salah satu akibatnya, sejak 2000.
Sekitar 20 ribu pekerja industri ini telah di PHK.
The big studios told us that the AI wasn't going to replace anyone.
Or anything like that. But and like immediately afterwards, there's been mass.
Layoffs all across the game industry. Ia kini khawatir.
Khawatir kehadiran AI bisa semakin menyuburkan PHK. And it's really hard.
To find new places to go when everywhere is laying off.
People at the same rate. Sejumlah serikat pekerja kini
Serikat Pekerja Industri Komunikasi Amerika salah satunya.
anda bisa menggabungkan peraturan yang harus dilakukan perusahaan sebelum layoff terjadi
Sebelumnya sukses menegosiasi perlindungan dari AI dengan studio-studio film di Hollywood.
Bulan pada 2023. We have a strike authorization out. It was approved at 98%, which I think is a pretty resonating call for action and for a need for this protection. It's AI protections is a very central part of our bargain.
Tapi survei oleh penyelenggara Game Developers Conference menemukan.
Hanya 5% pengembang game adalah anggota serikat pekerja.
Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA.